Tunggu! Jangan kau hancurkan pohon keramat itu.
Tidak mudah untuk menghancurkan pohon keramat ini.
Pohon inilah yang minta untuk.
Jangan diambil menuk lagi.
Soalnya dia pengen banget punya boneka emas itu.
Ayo kita kejar Kliwon.
Paman, permisi ya.
Ini, Pak, sulingnya.
Kamu memang anak pintar.
Akhirnya seruling ini menjadi milikku.
Jadi ini yang ambil seruling Tole.
Susah payah aku mendapatkannya.
Tak akan kuberikan padamu.
Hei, kembalikan sulingnya.
Akang, ikut aku sekarang.
Ada yang keracunan bisa ular.
Akang masih menyimpan penawarnya, kan?
Sayang sekali, sudah hampir satu bulan.
Aku kehabisan penawar racun.
Jadi aku harus berbuat apa?
Ada sebuah tanaman.
Di hutan yang dapat dijadikan penawar racun.
Tapi tanaman itu sudah langka.
Aku sendiri sudah jarang menemuinya.
Seperti apa bentuk tanamannya?
Tumbuhan itu bentuknya kecil.
Tumbuh merambat di atas batang pohon.
Masih belum kelihatan juga itu batang.
Hidungnya si mata satu itu.
Padahal udah lama ini.
Dasar pendekar mata.
Aduh, gimana?
Apa aku perlu cari bantuan ke Kanjeng Sunan yang lain ya, Sam?
Kenapa aku nggak kepikiran ya, Sam?
Ya udah cepetan, cepetan, Sam.
aku udah apa apa
Sam, Sam, Sam, Sam.
Ya, saya tinggal dulu.
Cepetan ya.
Aduh, kalau
Tan, cepetan.
Ya Allah, ya Rabb.
Berilah aku kekuatan untuk bisa menghancurkan berhala ini.
Dan aku mohon kepadamu ya Allah.
Berilah hidayah kepada warga kampung ini.
Untuk bisa menyembahmu.
Bukan pohon seperti ini.
Jangan kau hancurkan pohon keramat itu.
Tidak mudah untuk menghancurkan pohon keramat ini.
Pohon inilah yang minta untuk dihancurkan.
Bukan keinginan saya.
Saudara-saudara, orang ini sudah gila.
Mana mungkin ada pohon yang bisa bicara dengan manusia.
Maaf, Pak. Mana yang lebih gila?
Orang yang percaya kepada pohon yang bicara saja tidak bisa.
Pohon ini tidak bisa memberikan manfaat atau mudarat.
Hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bisa memberikan manfaat dan mudarat.
Bukan pohon seperti ini.
Serang orang ini.
Saya melihat dengan mata kepala saya sendiri.
Yang menyembuhkan anak yang sakit.
Bukan pohon keramat itu.
Berkat doa Tuhan ini.
Bukan karena pohon keramat ini.
Kita hancurkan pohon keramat itu.
Mas Supa dicari Rasaulan di taman.
Ada apa ya?
Aku nggak tahu.
Kata Gendis, kamu memanggil aku.
Dengan senjata ini semua,
Kadipaten Tuban akan bisa dihancurkan.
Tapi kebetulan Mas Supa ada di sini, ada yang ingin aku bicarakan.
Rasaulan, mungkin sekarang waktunya belum tepat.
Aku masih banyak pekerjaan.
Ada apa, Tuan?
Lihat, senjata hilang semua.
Baik, Pak.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Aduh, ya Allah, astagfirullahaladzim, Mas Ahi.
Nyari ke mana ini?
Mas Zahid, aduh, kok jadi begini toh, Sami?
Kanjeng Sunan Bonang.